Hasil riset Jambeck dari Universitas Georgia, Amerika Serikat tahun 2015.
Menuding Indonesia sebagai penyumbang sampah plastik terbesar kedua di dunia setelah Tiongkok.
Hasil riset ini menjadi pro dan kontra di kalangan masyarakat industri Indonesia.
Bagaimana kalangan industri air kemasan melihat sampah-sampah plastik ini?
Wajah Indonesia sebagai penyumbang sampah plastik terbesar kedua di dunia.
Membuat masyarakat, pemerintah, dan pelaku industri resah.
Direktur Industri Kimia Hilir Kementerian Perindustrian mengatakan,
Pola pikir plastik yang dinilai sebagai sampah pencemar lingkungan harus diubah.
Mindset pertama adalah bahwa melihat plastik ini bukan sampah.
Plastik ini buat industri adalah bahan baku.
Jadi kalau melihat plastik ini sebagai sampah, tentunya opini yang berkembang seperti saat ini.
Tapi kalau melihat itu sebagai bahan baku.
Nilai ekonomi di dalamnya, sehingga masyarakat juga mendapatkan benefit di dalamnya.
Menurut Taufik, kebutuhan Indonesia pada plastik sebagai bahan baku industri mencapai 5,6 juta ton per tahun.
Sementara, industri daur ulang plastik nasional baru mampu menyediakan bahan baku plastik sebesar 1,1 juta ton.
Masih terdapat potensi 600 ribu ton per tahun yang bisa disediakan oleh industri daur ulang plastik nasional.
Gabungan Pengusaha Industri Makanan dan
Minuman seluruh Indonesia menilai.
Masalah pengelolaan setelah pemakaian menjadi kunci utama mengurangi pencemaran plastik.
Nah, sekarang kita harus pikirkan mengelola secara lebih baik apa?
Salah satunya adalah wujudkan circular economy.
Itu yang kita yakinin.
Circular economy artinya apa yang sudah selesai dikonsum, post consume.
Itu hendaknya bisa kita tarik lagi menjadi production.
Dan itu berputar-putar, jadi yang tidak terkelola bisa dikelola dengan baik.
Di saat yang sama kita bisa menghemat minyak bumi.
Menyelamatkan lingkungan dengan lebih baik dan seterusnya.
Nah, jadi keuntungan finansial, efisiensi finansial, kami belum melihatnya.
Jadi besar sekali yang lari ke lingkungan ini. Karena apa?
Jadi di situlah permainan. Nah,
Ke mana yang bocor itu?

Ton per tahun itu bocor ke mana-mana. Dan di sanalah persoalan utama kita bicara sampah plastik.
Industri nasional harus bergerak menggunakan bahan plastik daur ulang lokal.
Sebagai solusi mengurangi plastik pasca pemakaian.
Hal ini karena bahan plastik ramah lingkungan, biodegradable plastik, masih mahal untuk digunakan.
Danone mengaku siap menjadi industri minuman pertama yang menggunakan botol daur ulang di Indonesia.
Kemudian kita juga punya komitmen untuk mempergunakan lebih banyak lagi recycle PET atau kemasan daur ulang di botol kita.

Tahun 2025, separuh dari produk air minum dalam kemasan harus sudah menggunakan bahan baku plastik daur ulang.
Agung Happy, Tangerang, Banten.